Jangan ngaku sudah ke Morotai kalau belum main ke pantai. Halo kakak semua yang ada.
Di sana dapat salam dari Pulau Dodola, si mutiara cantik di bibir laut Pasifik. Indonesia sebagai
Negara kepulauan menjanjikan panorama bahari yang indah. Gugusan pulau dan bentang pantai yang indah.
Ada di sini, di pulau terluar Indonesia, Kabupaten Pulau Morotai, Maluku Utara.
Ini merupakan pertama kalinya saya menginjakan kaki di Bumi Moro.
Mengawali petualangan wisata di Morotai, pilihan saya pun jatuh pada snorkeling. Untuk mencapai
Pelabuhan Doroba. Belum tiba di spot snorkeling saja, wisatawan sudah dibuat takjub dengan alam.
Morotai. Kami beruntung karena cuaca sedang bagus-bagusnya. Matahari bersinar cerah.
Membuat keindahan Morotai semakin mencolok dipandang. Sepanjang perjalanan, kami dimanjakan.
Dengan panorama Laut Morotai yang biru membentang. Hamparan air laut seperti menyatu dengan langit.
Yang tak kalah birunya pagi itu. Keberuntungan kami di Bumi Moro semakin bertambah saja. Dalam perjalanan,
Kami bertemu dengan gerombolan lumba-lumba. Kalau kata anak sekarang sih, mestakung alias semesta mendukung.
Barisan lumba-lumba ini berbaris rapih menjauhi bibir pantai. Mamalia laut ini terlihat seperti
Sedang menari-nari di permukaan air seolah melambaikan menyambut kedatangan kami. Setelah
Menempuh perjalanan sekitar 15 menit, akhirnya speedboat kami pun tiba di titik tujuan. Saat ini
Kita telah tiba di salah satu spot terbaik snorkeling yang ada di Morotai, yaitu di Pulau Mitita. Menurut guide tadi, di sini merupakan salah satu
Spot yang direkomendasikan oleh para guide-guide yang ada di sekitar Kepulauan Morotai.
Seperti tidak mau buang-buang waktu, para wisatawan langsung nyebur, berpencar menikmati.
Keindahan bawah laut Pulau Mitita. Teriknya matahari Morotai tidak jadi penghalang.
Saya juga tidak mau ketinggalan.
Ada sekitar 28 spot snorkeling di Kabupaten Pulau Morotai. Dan Pulau Mitita ini masuk ke dalam 7 yang terbaik.
Semakin Anda mendekat ke Pulau Mitita, semakin indah pemandangan bawah lautnya.
Sebab semakin berwarna-warni ikan dan terumbu karang yang terlihat.
Selain snorkeling, Anda juga bisa nih memenuhi wishlist menyelam Anda di perairan Pulau Mitita ini.
Dengan kedalaman rata-rata 20 meter, eksotisme Pulau Mitita menawarkan pengalaman menyelam.
Dengan hiu sirip putih dan sirip hitam. Eits, jangan takut dulu, hiu-hiu ini sudah terbiasa kok.
Berinteraksi dengan para penyelam. Tapi tetap harus ditemani instruktur selam ya. Sensasi menyelam di
Antara hiu-hiu inilah yang menjadi daya tarik perairan Pulau Mitita. Tetap berhati-hati ya.
Lantaran arus bawahnya yang tergolong arus kuat. Sudah sampai Morotai, belum afdol dong kalau belum
Menyambangi pulau-pulau kecil dengan pasir putihnya. Puas menikmati keindahan bawah laut Mitita, kami
Melanjutkan perjalanan ke destinasi selanjutnya. Ya, Pasir Timbul jadi pemberhentian wajib bagi para
Wisatawan di Morotai. Sama seperti namanya, tempat ini terbentuk dari tumpukan pasir yang timbul di
Tengah-tengah hamparan laut. Luasnya juga tidak lebih besar jika dibandingkan lapangan sepak bola.
Tapi keindahannya jangan ditanya lagi. Pasir putih dan jernihnya laut jadi kombinasi sempurna untuk memanjakan.
Mata, tidak ada kebisingan, hanya terdengar deru ombak. Waktu pun berlalu terasa cepat. Sayangnya, keindahan Pasir Timbul ini tercoreng dengan keberadaan sampah.
Yang terbawa arus laut ketika air sedang pasang. Lanjut gak nih? Lanjut dong. Perjelajahan kami di
Kepulauan Morotai pun berlabuh di lokasi terakhir. Selamat datang di Pulau Dodola. Dodola dengan
Pesonanya menjadi destinasi yang wajib untuk dikunjungi. Yang unik dari pulau ini adalah
Bentuknya yang terpisah di antara dodola besar dan dodola kecil.
Kedua pulau ini dihubungkan oleh jembatan dari pasir putih sepanjang 500 meter.
Jika air sedang pasang, maka jembatan pasir putih ini pun akan ikut hilang ditelan air laut.
Ada lagi yang spesial dari Dodola.
Meski sama putihnya dengan pasir timbul, uniknya pasir di Dodola ini sangat halus.
Bahkan ada sensasi dingin ketika menginjaknya. Rasanya seperti berjalan di atas tepung.
Wah, the best banget ya nih tempat ini.
Masih alami banget ya, airnya jernih, ikannya pun masih friendly banget, bisa sampai pinggir pantai.
Sebagai informasi, bagi Anda yang ingin menjelajahi pulau-pulau di Morotai,
Anda harus menyewa perahu cepat dengan biaya sekitar 1 hingga 1,5 juta rupiah per perahunya.
Lelah beraktivitas, saatnya mengisi tenaga.
Santapan siang ini adalah makanan khas Morotai, yaitu masakan kobong.
Sama seperti artinya, kobong berisi
Hasil kebun seperti singkong dan pisang yang disantap dengan berbagai macam ikan juga sambal.
Di sini sambal dabu-dabunya, tak ada lawan deh.
Wah, lengkap sudah perjalanan saya di Maluku Utara.
Tadi sudah snorkeling, sudah menikmati keindahan, pemandangan, dan panorama di Maluku Utara.
Dan ditutup dengan penganan ataupun makanan khas dari Maluku Utara ini.
Sedap sudah. Suci Bancin, Maria Oktober, Maluku Utara.